Kakek lansia yang meninggal di Bandara Internasional Samratulangi Manado 19 Desember 2022 lalu adalah calon penumpang Batik Air.
Dalam video, terlihat kerumunan penumpang menolong sang kakek, sementara anak kakek itu tampak berteriak-teriak pada petugas bandara.
Pihak bandara memberikan keterangan pers pada Selasa 10 Januari 2022.
Pada hari yang sama, pihak keluarga korban juga memberikan keterangan pada wartawan di Kota Manado.
Kakek berumur 87 tahun calon penumpang Batik Air.
Saat boarding, keluarga meminta izin untuk mengantar naik tapi tidak diizinkan.
Menurut keluarga, seorang petugas bandara berjanji akan mengurus korban sampai tujuan.
Ternyata korban tidak ditemani siapa pun hingga meninggal.
Keluarga korban menganggap pihak bandara melakukan kesalahan dalam prosedur pelayanan.
Harapan dorang pertanggungjawabkan itu dari pihak bandara harus bertanggung jawab kelalaian publik sehingga torang pe papa meninggal.
Pihak bandara mengatakan bahwa mereka sudah bekerja sesuai prosedur atau SOP.
Tidak terdapat permintaan kursi roda atau pelayanan khusus dari penumpang maupun pendamping penumpang.
Setelah melakukan proses check-in, almarhum dan pengantar kemudian berjalan menuju area scan tiket boarding pass di meja POTS.
Dan petugas POTS kemudian menanyakan boarding pass kepada almarhum dan pengantar.
Di mana pengantar tidak dapat menunjukkan boarding pass.
Sehingga sesuai ketentuan pengantar tidak diperkenankan untuk masuk ke area selanjutnya yang sudah termasuk di area steril.
Hal ini sesuai dengan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 33 Tahun 2005.
Kedua belah pihak sudah beberapa kali mengadakan pertemuan untuk mencari titik temu.
Namun sampai saat ini belum terjadi kesepakatan antara kedua belah pihak.
Rencananya pihak keluarga akan membawa kasus dugaan pembiaran penumpang itu ke LBH Manado.
Roy Kararumangkai, Manado.